Kita ke Surabaya, pemerintah kota Surabaya terus berupaya menggenjot capaian pemberian vaksin booster.
Untuk menangani penyebaran COVID-19.
Saat ini di Surabaya, penyuntikan vaksin booster kedua untuk tenaga kesehatan.
Sudah mencapai 92%, sedangkan booster pertama untuk masyarakat baru mencapai 57%.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi mengklaim jumlah kasus aktif di Surabaya hingga 24 November tercatat 600 kasus.
Dan beberapa warga di antaranya menjalani isolasi mandiri.
Pemkot Surabaya terus menggenjot capaian vaksinasi COVID-19, khususnya vaksin booster.
Wali Kota Surabaya menyatakan penyuntikan vaksin booster kedua atau dosis keempat bagi tenaga kesehatan.
Saat ini sudah mencapai 92%.
Adapun capaian vaksin booster pertama atau dosis ketiga bagi masyarakat umum baru mencapai 57%.
Sementara itu jumlah kasus aktif harian di Surabaya berdasarkan data terakhir dari Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Per 24 November mencapai 600 kasus.
Dan beberapa di antaranya menjalani isoman.